Juta pendidik dan tenaga pendidikan non-PNS.
Akan diberikan bantuan subsidi upah atau BSU oleh pemerintah.
Total anggaran pemberian insentif senilai 1,8 juta rupiah ini.
Mencapai 3,6 triliun rupiah.
Diambil dari anggaran Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Total bantuannya itu juga meningkat dalam hal ini.
Tadi 600 ribu dikalikan atau dalam 3 bulan.
Ditransfer langsung kepada account mereka masing-masing.
Pencairan insentif akan dilakukan sekaligus atau sekali.
Melalui bank-bank milik negara.
Seperti Bank Mandiri dan BNI hingga akhir November 2022. Apa saja program
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan,
Kebijakan ini sebagai langkah menjaga kesejahteraan tenaga pendidik.
Di tengah pandemi COVID-19.
Ada beberapa kriteria yang wajib dipenuhi calon penerima. Tujuh Undang-Undang Pendidikan kita.
jika ingin mendapatkan bantuan subsidi upah.
Kriterianya sangat sederhana.
Warga negara Indonesia berstatus bukan PNS.
Memiliki penghasilan di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Dan tidak menerima bantuan subsidi upah gaji dari Kemenaker.
Dari program-program lainnya.
Dan juga tidak menerima kartu prakerja sampai dengan tanggal 1 Oktober.
Nadiem menambahkan, calon penerima BSU yang telah menerima BLT program lain
Tidak akan menerima bantuan subsidi gaji ini.
Agar penerimaan bantuan sosial uang dari pemerintah tidak tumpang tindih.
Pendidik dan tenaga pendidikan non-PNS yang ditargetkan menerima bantuan uang ini.
Antara lain dosen, guru, pendidik PAUD, tenaga laboratorium, serta perpustakaan.